Polisi memeriksa 6 orang saksi pasca robohnya gedung bekas rumah duka Heaven di Penjaringan, Jakarta Utara yang menewaskan dua pekerja bangunan.
Hingga kini polisi belum menetapkan tersangka.
Hingga Senin siang, petugas Polsek Penjaringan Jakarta Utara masih memeriksa 6 orang saksi untuk menyelidiki penyebab robohnya gedung bekas rumah duka di Jalan Gedong Panjang, Penjaringan, Jakarta Utara, Sabtu lalu.
Enam orang saksi yang diperiksa adalah pekerja, petugas keamanan, dan pelaksana proyek.
Belum ada pihak yang ditetapkan sebagai tersangka atas kejadian yang menewaskan dua pekerja dan melukai empat lainnya ini.
Orang. Pekerja 3 orang, kemudian 2 security, kemudian 1 pelaksana proyek.
Ada mengarah ke tersangka? Belum, nanti kita masih dalami.
Dugaan sementara kecelakaan kerja yang terjadi di gedung tersebut akibat kelalaian dalam proses pemotongan bahan bangunan.
Sementara itu, mandor pelaksana proyek pembongkaran tersebut melarikan diri dan kini masih dicari polisi.
Fakih Haitami, Jakarta.